Tahu dari mana kalian tentang kitab Al-Hikmah?
Dengar ya, kami tidak sembarangan menyerahkannya pada orang asing.
Apalagi dengan kalian.
Kenapa semua orang menghalangiku?
Aku harus menyingkirkan orang-orang yang menghalangiku.
Eh, Jaka, Jaka, Jaka, Jaka, jangan, Jaka, Jaka, jangan.
Aduh, gawat surawat ini ya.
Tentu kamu masih ingat waktu pertama kali kita bertemu, Guntala.
Iya, Guru. Aku tidak akan melupakannya.
Saat itu kamu masih seorang budak milik saudagar kaya.
Aku sudah memperhatikanmu beberapa hari.
Dan aku bertekad untuk menyelamatkan.
Hei, kamu kerja tidak becus.
Cuci piring saja lama.
Tamuku sudah menunggu dari tadi.
Ya juragan, maaf sebentar.
Lancang sekali kamu.
Ikut campur urusanku.
Tapi aku hanyalah seorang budak.
Kini kau bukan seorang budak lagi.
Naga Aksa, keluarlah.
Menyatulah ke dalam raga Gentala Koira.
Kita berdua telah sama-sama merasakan pahitnya terasa.
Kejamnya kegelapan dunia telah kita lalui.
Kini saatnya kita yang menjadi kegelapan.
Kita akan kembali menyatukan Nogowungu dan
Dengan naga raja di tangan kita.
Kita akan membuat semua orang merasakan penderitaan kita.
Tundukkanlah Patih Agung Adinata kepadaku, sebagaimana kau telah menundukkan Fir'aun pada Musa alaihissalam. Dan luluhkan hatinya untukku, sebagaimana kau telah meluluhkan besi untuk Daud alaihissalam.
Karena sesungguhnya dia tak akan berbicara kecuali dengan izinmu. Ubun-ubunnya dalam genggamanmu dan hatinya di tanganmu. Pujian wajahmu telah
Wahai yang lebih sayang daripada penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Kawan, paman.
Emangnya kamu tidak ingat?
Sama orang yang bernama Sunan Kalijaga tadi bilang apa?
Iya, aku ingat aku belum pikun.
Aku sudah sampai padepokan.
Dan aku tidak mau lagi menunggu lebih lama untuk mencari kitab itu.
Tolong segera bawa Patih Agung ke balai pengobatan.
Sendika dawuh, Kanjeng Sunan.
Hei bocah, mau ke mana kamu?
Jangan menghalangiku. Aku ingin pergi untuk mencari kitab Al-Hikmah.
Tahu dari mana kalian tentang kitab Al-Hikmah?
Kami tidak sembarangan menyerahkannya pada orang asing.
Apalagi dengan kalian.
Kenapa semua orang menghalangiku?
Aku harus menyingkirkan orang-orang yang menghalangiku.
Eh, Jaka, Jaka, Jaka, Jaka.
Jaka, jangan.
Gawat surawat ini.
Ya.
Bulus gasing.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Maafkan saya, Kanjeng Sultan.
Saya juga tidak tahu apa yang sedang terjadi.
Saya tidak punya banyak waktu dan harus bergerak.

Saya akan mengatur pasukan untuk dikirim ke daerah yang diserang.
Dan saya sendiri akan mencari tahu apa yang sedang terjadi dengan Patih Agung.

Lah, Kanjeng Sunan.
Lakukanlah yang terbaik untuk Demak.
Saya sangat percaya kepadamu, Kanjeng Sunan.
Terima kasih, Kanjeng Sultan.
Saya janji, saya akan menceritakan semuanya setelah kebenaran ini terungkap.

Aku tahu.
Kurang ajar. Sembunyi di mana mereka? Itu dia.
Hei, berhenti! Hei, jangan lari! Cepat.
Sudah, sudah cukup.
Bocah ini bernama Jaka Tingkir.
Syekh Jafar sendiri yang bilang kepadaku.
Biar mereka berdua.
Menjadi urusanku.
Dan juga adik-adik.
Sebentar lagi kalian bisa pulang.
Mengungsi seperti ini.
Sebaiknya kita sabar.
Dan tetap beribadah.
Tolong.
Itu hanya Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Udah sholat belum?
Berfirman dalam surat Al-Baqarah.
Dan mohonlah pertolongan.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Salah.
Dengan sabar dan sholat.
dan mohonlah pertolongan
dan mohonlah pertolongan
Sesungguhnya, sholat sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk.
Maka dari itu, kita harus senantiasa meminta pertolongan hanya kepada Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kepada orang lain.
Insya Allah, pertolongan itu akan datang dengan berbagai cara. Demi kerajaan Demak, Allahu Akbar. Hidup pasukan Demak! Hidup pasukan Demak! Hidup pasukan Demak! Sultan Demak! Hidup pasukan Demak! Sultan Demak! Alhamdulillah.